Pimpinan salah satu perusahaan di Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat diduga memberikan syarat harus staycation bagi karyawati untuk bisa mendapatkan perpanjangan kontrak.
Bagaimana kebenarannya dan apa langkah pihak terkait untuk penanganan hal ini?
Kita sudah terhubung dengan Kepala Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi Jawa Barat, Taufik Garsadi.
Selamat malam Pak Taufik.
Selamat malam, Mbak Mesa.
Iya, Pak, pertama kita konfirmasi dulu, Pak.
Sejauh ini sudah ada laporan Pak yang masuk terkait dengan dugaan syarat staycation nih untuk perpanjangan kontrak?
Sampai saat ini kami tidak mendapat aduan tersebut.
Tapi kemarin kita sudah menelusuri terkait dengan yang viral itu.
Ada dua perusahaan yang terduga gitu ya.
Melakukan isu staycation ini.
Dan tadi pagi saya sudah memerintahkan kepala bidang pengawasan tenaga kerja bersama para pengawas untuk menginvestigasi di dua perusahaan ini.
Dan kami pun didampingi oleh Kabid Bunga Industrial dari Kabupaten.
Bekasi dan teman-teman pengawas dari Kementerian Tenaga Kerja. Namun.
Mungkin akan kita telusuri lebih lanjut gitu ya.
Dan kami memang kewenangan kami hanya di hubungan industrial.
Jadi hak-hak norma kerja dari pekerja, baik pekerja buruh laki-laki maupun perempuan, harus sesuai dengan Undang-Undang Nomor.
Teman-teman yang melakukan eksekusi tidak menemukan kejanggalan-kejanggalan atau praktek-praktek ini.
Demikian pula dari pihak serikat pekerja yang ditemui.
Sehingga kami mungkin lebih menyerahkan gitu ya kasus ini kepada pihak kepolisian yang juga melakukan investigasi.
Itu Mbak May.
Pak Taufik, dua perusahaan ini apa saja yang kemudian diduga melakukan praktik ini hingga akhirnya ditelusuri oleh Disnakertrans?
Ya, kami terus menelusuri.
Memang.
Dua perusahaan ini, Pak?
Ya, dua perusahaan ini apa namanya Pak, bergerak di bidang apa?
Satu di industri elektronik gitu ya.
Nah, memang perusahaan besar ini.
Tidak mungkin lah.
Ada yang melakukan praktek-praktek ini karena untuk peraturan perusahaan itu disahkan oleh pemerintah gitu ya.
Bagi perusahaan besar yang di atas 100 orang pekerja harus membuat perjanjian kerja bersama gitu ya.
Itu pun disepakati bersama antara perusahaan dengan serikat pekerja di tingkat perusahaan tersebut.
Baik, berarti kedua perusahaan ini di bidang elektronik ya, Pak Taufik ya?
Secara aturan semua harus sesuai dengan undang-undang ketenagakerjaan yang berlaku di Indonesia.
Tapi faktanya ada pula curahan hati para pekerja ini ya.
Yang dugaannya adalah itu semua terjadi secara informal begitu.
Memang secara aturan di atas kertas tidak ada kewajiban untuk staycation.
Tapi faktanya mereka mengaku sudah puluhan tahun praktik ini terjadi.
Boleh dijabarkan kepada kami, Pak.
Bentuk investigasi yang dilakukan hingga akhirnya Disnakertrans.
Mengambil kesimpulan bahwa tidak ada praktik ini itu sebenarnya seperti apa, Pak?
Pola investigasi yang dilakukannya?
Pengawas itu langsung menginvestigasi dari aturan yang ada di perusahaan.
di peraturan perusahaan maupun perjanjian kerja bersama.
Kemudian juga dipertemukan dengan serikat pekerja di sana.
Sendiri segala macam.
Memang berat dan ini bukan di kewenangan dari hubungan industrial atau para pengawas tenaga kerja.
Jadi kami menyerahkan ini ke ranahnya penyidik dari kepolisian.
Itu kira-kira, Mbak. Baik.
Pak Taufik tadi sebelumnya menyatakan bahwa sudah sempat ada dialog juga.
Dengan serikat pekerja di dua perusahaan yang diduga melakukan.

Hasil komunikasinya seperti apa, Pak?
Beberapa kali kadang korban itu takut untuk menyuarakan.
Karena takutnya double victim gitu ya.
Dua kali menjadi korban ketika sudah menjadi sorotan.
Pola pendekatannya untuk memastikan bahwa informasinya bisa sampai seperti apa, Pak?
Ya, sebetulnya kalau secara normatif kita harus.
Memberikan kesempatan gitu ya pada manajemen untuk menyampaikan hal-hal yang berlaku di sana.
Dibuktikan dengan apa, misalkan penilaian kontrak kerja.
Perpanjangan kontrak kerja apa yang dilakukan.
Terus sistem penilaian bagaimana itu kami cek semua.
Kemudian itu kan baru dari satu sisi pemberi kerja.
Dari satu sisi yang lain.
Di satu perusahaan itu suka ada PUK ya, atau serikat pekerja.
Termasuk juga kami di setiap perusahaan terus mendorong ada kader-kader norma kerja.
Dan tentunya ini menjadi kepanjangan dari pemerintah gitu ya.
Mitra kami untuk mengecek atau second opinion dari pemberi kerja.
Nah, memang mungkin ya mungkin.
Yang namanya kebiasaan, biasanya korban takut menyampaikan ini.
Kemungkinan gitu ya.
Sehingga kami sepakat ya sudah ini ranahnya para penyidik dari kepolisian.
Itu Mbak Messi.
Oke, ketika sudah diarahkan ini ranahnya ke pihak kepolisian.
Kemudian diharapkan korban juga jika merasa pernah mengalami praktik seperti ini.
Bisa melapor ke polisi.
Kalau secara aturan dari Disnakertrans ini ada.
Perlindungan khusus nggak sih, Pak?
Yang bisa diberikan begitu kepada korban.
Jika mereka kemudian memutuskan nanti untuk bersuara.
Ya, yang pertama tentunya begini.
Kalau ada perusahaan yang terbukti hasil pemeriksaan.
Kita melakukan kesalahan gitu ya.
Misalkan pelanggaran terhadap hak hak pekerja gitu ya.
Ada yang di PHK dan sebagainya.
Maka perusahaan akan mendapat sanksi gitu ya.
Dari mulai tertulis satu, kedua.
Kemudian kita dari Dinas Tenaga Kerja Provinsi akan memberikan rekomendasi kepada Pak Gubernur.
Sehingga gubernur akan membuat sanksi.
Baik berupa teguran.
Terus kemudian dilanjutkan dengan pemberhentian sementara dan sebagainya.
Sampai pemberhentian total.
Nah, ini tentunya setiap perusahaan tidak akan mau mendapat sanksi ini.
Apalagi bagi perusahaan yang orientasinya ekspor.
Pasti itu akan menutup perusahaan itu luar biasa tentunya.
Itu Mbak Messi.
Berarti kalau untuk kasus ini.
Jika memang nanti terbukti ada perusahaan yang melanggarnya, Pak.
Hukuman terberat yang bisa diberikan?
Sanksinya apa, Pak?
Pencabutan izin kah?
Sebelumnya Bapak juga sudah menyatakan bahwa tim ini terus bergerak.
Terus kemudian menginvestigasi.
Ada target khusus kah, Pak?
Berapa perusahaan yang kemudian akan di screening begitu oleh Disnakertrans?
Di Provinsi Jawa Barat.
Mengingat memang kalau kita bicara kawasan Cikarang.
Ini kan memang banyak pabrik-pabrik yang ada.
Banyak juga perusahaan yang ada di sana.
Yang diduga itu menjadi tempatnya praktik ini terjadi.
Berapa perusahaan yang kemudian masuk dalam daftarnya Disnakertrans?
Untuk di screening terkait dugaan praktik ini?
Memang seperti saya sampaikan.
Sangat berat sekali.
Kita dari dinas untuk mendapat informasi langsung dari korban gitu kalau ada gitu ya.
Tetapi kami akan terus menghimbau.
Silakan kalau ada hal-hal terkait dengan pelanggaran norma.
Hak hak norma kerja.
Dan maka tiga dari para pekerja.
Silakan kami membuka hotline secara khusus gitu ya.
Baik melalui aplikasi maupun langsung ke dinas kita.
Ataupun ke UPTD yang ada di setiap wilayah.
Ataupun ke dinas.
Tenaga kerja kabupaten kota.
Nah, memang itu yang dapat kita lakukan.
Namun demikian kami pun terus.
Mendorong mitra kami.
Selain para HRD di setiap perusahaan gitu ya.
Juga yang tadi saya sampaikan.
Setiap perusahaan yang besar.
Yang di atas 100 biasanya sudah mempunyai PUK.
Ataupun serikat pekerja tingkat perusahaan.
Nah ini silakan kalau anggotanya ada hal-hal yang.
Terkendala terkait dengan syarat perusahaan yang.
Aturan.
Nah, ini yang dapat kita lakukan tentunya.
Baik, karena pada intinya adalah ketika seorang pekerja.
Merasa bahwa hak haknya dilanggar begitu ya.
Itu bisa sekali kemudian melaporkan.
Baik itu ke Disnakertrans.
Maupun ke pihak kepolisian dalam hal ini.
Jika terkait dengan adanya dugaan staycation.
Yang menjadi syarat untuk perpanjangan kontrak kerja.
Dan besar harapannya pula nanti ketika sudah dilaporkan.
Ini bisa dilindungi juga ya Pak ya.
Kondisinya agar tidak kemudian disalahkan.
Atau justru menjadikan dia sebagai korban untuk kedua kalinya.
Terima kasih banyak Kepala Disnakertrans Jawa Barat.
Taufik Garsadi sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Terima kasih, Pak Taufik.